Nah, uang rupiah baru menampilkan 12 maksud saya, tokoh pahlawan yang dipilih menjadi gambar utama pada bagian depan rupiah kertas dan pecahan logam. 12.
Gambar pahlawan ini dipilih dengan memperhatikan prioritas provinsi yang belum terakomodasi dalam uang rupiah.
Pahlawan yang berjuang di lingkup nasional dan memiliki ketokohan.
Pahlawan-pahlawan tersebut adalah gambar pahlawan nasional pertama, yaitu Insinyur Soekarno dan Dr. Muhammad Hatta.
Sebagai gambar utama pada bagian depan rupiah kertas rupiah dengan pecahan 100.000 rupiah.
Selanjutnya gambar kedua adalah gambar pahlawan nasional Insinyur Juanda Kartawijaya.
Sebagai gambar pada bagian depan rupiah kertas.
NKRI dengan pecahan Rp50.000.
Selanjutnya adalah gambar pahlawan nasional Dr. Katulangi.
Sebagai gambar pada bagian depan rupiah kertas NKRI dengan pecahan Rp20.000.
Dan selanjutnya gambar pahlawan nasional Frans Kaisiepo.
Sebagai gambar pada bagian depan rupiah kertas NKRI dengan pecahan Rp10.000.
Sebagai gambar pada bagian depan rupiah kertas NKRI dengan pecahan Rp5.000.
Gambar pahlawan nasional Muhammad Husni Thamrin.
Sebagai gambar pada bagian depan rupiah kertas NKRI dengan pecahan Rp2.000.
Selanjutnya juga ada gambar pahlawan nasional Cut Mutia.
Sebagai gambar pada bagian depan rupiah kertas NKRI dengan pecahan Rp1.000.
Jadi Rp1.000 ada lagi nih ya untuk uang kertasnya.
Ada lagi gambar pahlawan nasional MRI Gusti Ketut Puja.
Sebagai gambar pada bagian depan rupiah logam NKRI dengan pecahan Rp1.000.
Juga ada di uang logam pecahan Rp500 itu adalah gambar.
Letnan Jenderal TNI Purnawirawan Tahibonar Simatupang.
Masih ada lagi di pecahan uang logam berikutnya.
Tepatnya di uang 200 dan juga uang 100 untuk 200 rupiah.
Sebagai gambar pada bagian depan rupiah logam dengan pecahan 200 rupiah.
Dan gambar nasional atau pahlawan nasional Profesor Dr. Insinyur Herman Johannes.
Sebagai gambar pada bagian depan rupiah logam NKRI dengan pecahan 100 rupiah.